Minta Shopee sama juga Lazada untuk ditutup juga itu gimana tuh Pak? Ya enggak.
Kan diatur, bukan tutup, enggak boleh dong.
Kan nggak bisa dihindari, namanya itu platform digital itu zaman kok.
Yang nggak ikut nanti kan jadi itu loh yang di NTT itu jadi apa komodo kan.
Satwa langka gitu. Jadi memang harus mengikuti perkembangan.
Oleh karena itu saya bilang, teman-teman di Pasar Tanah Abang, pasar sayur aja online sekarang.
Apalagi pasar-pasar yang jual barang-barang komersial ya, pakaian, sepatu itu kan harus juga mengikuti selain offline, online.
Cuman memang kita tata.
Kan saya terima kasih pada Shopee ya. Shopee sudah nggak impor lagi dia, tapi dia akan menjual produk-produk lokal.
Kan keren kan? Nah, itu membantu UMKM.
Tinggal sekarang Tanah Abangnya ayo respon, segera ikutan Shopee, kan gitu.
Jangan nggak ikut, kan dia udah nggak bareng luar lagi.
Barang dari kita.
UMKM ikutan situ cepat.
Nanti dibantu bagaimana packagingnya, bagaimana fotonya, bagaimana caranya akan diatur.
Nah, itulah maka kita tata. Ada.
Ada media sosial, ada social commerce, ada nanti yang kita sebut dengan e-commerce ya. Yuk.